Kamu tuh selalu mikirin masalah itu terus.

Gak ada pilihan lain, Mas.
Ini satu-satunya jalan supaya Mas tidak masuk penjara lagi.
Aku nggak mau Mas Rino masuk penjara lagi.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Kan aku udah pernah bilang sama kamu.
Aku itu nggak akan pernah menikahi Kathy.
Kalau aku nikahin Kathy sama aja aku mengakui kalau aku pelakunya.
Nah, itu artinya aku sama aja mengkhianati cinta kita.
Kamu kan tahu, Han.
Aku pernah berjanji sama kamu.
Sewaktu aku bercerai dengan Lina.
Aku nggak mau mengecewakan kamu.
Hanya kamulah istriku satu-satunya.
Aku percaya sama kamu.
Aku udah sempat ngeraguin kamu.
terima kasih sayang
Aku

Kenapa aku ada di sini?
Siapa yang melakukannya ya? Oh.
Waktu itu aku ada di depan ruangan Pak Dito.
Tiba-tiba semuanya gelap.
Dan sekarang aku ada di sini.
Malam, Pak.
Kami dari kepolisian ingin menangkap Saudara Rino atas tuduhan pelecehan seksual.
Ini saya sendiri, Pak.
Saudara Rino harus ikut ke kantor polisi.
Untuk memberikan keterangan.
Tapi kan tuduhannya belum jelas, Pak.
Pak, ini pasti salah paham.
Suami saya nggak bersalah.
Maaf, ibu ini istri dari saudara Rino.
Suami saya jangan ditahan.
Dia nggak bersalah, ini salah paham, Pak.
Maaf, saya harap Ibu tidak mengganggu tugas kami.
Suami ibu tertuduh melakukan pelecehan seksual.
Pak, ini hanya salah paham, Pak.
Pak, jangan, Pak. Suami saya nggak Udah tenang.
Pak.
Izinkan saya bicara dengan istri saya.
Aku minta kamu untuk percaya sama aku.
Mas, aku percaya sama kamu. Aku yakin kamu nggak bersalah.
Makasih ya sayang.
Aku tuh benar-benar gak pernah mengkhianati kamu.
Jaga diri kamu baik-baik. Bawa dia.

Mas, kamu menceraikan aku?
Maaf kalau aku nggak kompromi sama kamu.
Tapi kita memang harus cerai.
Enggak, Mas. Harusnya tuh nggak seperti ini.
Hanifah, apa-apaan sih kamu?
Mas, apa kamu nggak mau mikir lagi?
Udah deh, kamu tuh selalu mikirin masalah itu terus.
Mama tuh jadi bingung.
Allah, hamba di sini. Mohon.
Agar hamba mengetahui jalannya.
yang akan dibelajari whereas dia berlakunya siap
rancanganmu udah selesai
jalan yang kau

Jangan mati, Pak Indro.
Saya bersama Pak Rino, Pak, sampai pagi.
Saya nggak ngelihat.
Pak Rino melakukan pelecehan seksual terhadap.
Tapi 2 hari lalu.
Saya diminta menghadap ke ruangan Pak Dito.
Untung deh Bapak masih sehat.
Bapak udah mati.
Aja lu mau bebas sekarang.
Tunggu Rino baru di penjara.
Lu gue bebasin.
Habisnya Katie sih.
Lu jadi korban.
Anda akan
Pak Indro, untung ada Pak Indro.
Bersyukurlah pada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Karena Tuhan telah menuntun saya untuk memberikan kesaksian yang benar.
Wah, Pak Indo kabur.
Gawat nih, Pak Indro.
Tunggu dulu, Pak.
Saya ada bukti yang lain.
Nih, di kantong saya.
Fadil, Indo tahu kalau bukan Rino yang membunuh sakit.
Satu jam lagi saya menyuruh Indro ke ruangan saya.
Untung aku udah persiapan.
Pokoknya kalau aku ditangkap, aku nggak mau sendiri.
Gimana Pak Dito? Ketahuan apa enggak?
Tenang aja, semuanya aman.
Tapi saya ngerasa dikejar perasaan yang bersalah, Pak.
Apa lebih baik saya ngaku aja ya, Pak?
Kamu jangan bego, Farel. Jangan naif.
Kamu mau kan mendapatkan Kitty?
Kamu dengerin saya. Kamu dengerin apa yang saya perintahkan.
kamu tinggal melakukan sesuatu
Apa yang saya suruh.
Aku harus segera pergi.
Maafkan aku, cantik.
Habis kamu belagu sih.
Aku kejar-kejar, kamu malah lari.
Ya, begini deh jadinya.
Bapak bisa menjelaskannya di kantor polisi.
Kami punya bukti yang kuat.
Sebelum dia masuk.
Kamu pukul lehernya sampai dia pingsan.
Dan bawa dia ke rumah kosong milik saya di ujung kompleks perumahan saya.
Kali ini Bapak tidak bisa memanfaatkan saya untuk menutupi kesalahan Bapak.
Dan ternyata Bapak juga tidak bisa mengkambing hitamkan Fadil.
Karena Fadil ternyata lebih
Cerdas dari Papi.
Sehingga merekam seluruh pembicaraan dengan Bapak.